Tanpa mengenakan sarung tangan, Ratna memilah sisa pakan yang ada di dalam kotak kecil ini.
Ada jutaan belatung maggot di dalamnya. Jijik? Tentu tidak, karena pekerjaan ini sudah 5 tahun ia.
Tekuni. Bersama suami, Ratna membudidayakan ular maggot dari indukan lalat tentara hitam.
Atau Black Soldier Fly. Ratna punya 61 kotak belatung yang secara bergiliran bisa dipanen.
Setiap hari ular ini dijual untuk dijadikan makanan ikan. Dalam seminggu, keluarga ini bisa
Memanen 300 hingga 350 kg fresh maggot. Hitung saja jika 1 kg maggot dijual dengan harga
Rupiah. Maka dalam seminggu pendapatan dari ular maggot bisa 3,5 juta rupiah.
Sementara dari kandang bisa dipanen telur lalat hitam.
Yang dijual Rp10.000 per gramnya. 5 sampai 8 hari setelah menetas dari kepompong, lalat bertelur dan
Di celah bilah papan kecil yang ditumpuk di dalam kandang jaring. Ketika banyak orang beralih menjadi
Peternak ikan atau ayam, penjualan maggot juga ikut meningkat. Selain bernilai ekonomis, jutaan belatung.
Ini butuh sampah organik yang tidak sedikit dan mengurainya menjadi pupuk. Makin menjanjikan.
Karena banyak yang dirumahkan. Ini memang.
Kalangannya bagi kita yang dirumahkan bisa beternak tanpa kos pakan yang banyak.
Gitu. Karena dia bisa potong kos kita 40% akan potong kos kan. Jadi kalau yang
Banyak yang dirumahkan, pasti dia pasti berinvasi peternak.

eat congregation garis fisik dan majlis sebutilling hanya sambil naik sabah li safiti dan menabilek ke dalam kondisi yang lebat
Namun hewan ini adalah skinny guinea pig atau tikus Belanda.
Hewan ini memiliki bentuk mirip dengan marmut.
Namun perbedaannya terletak pada tubuhnya yang kecil.
Nah, ini yang menarik. Meskipun namanya tikus Belanda,
Skinny Guinea Pig bukan berasal dari negeri kincir angin.
Melainkan dari pegunungan Andes di Amerika Selatan.
Adalah seorang pemuda asal Batu Jajar, Kabupaten Bandung Barat.
Yang berhasil membudidayakannya.
Selain mengemaskan, untuk perawatannya pun tidak sulit.
Cukup diberi makan sayuran seperti rumput, wortel,
Hingga pelet kelinci sehari dua kali.
Yogi memanfaatkan media sosial untuk menjual skinny guinea pig miliknya.
Warna dan motif pada kulit yang menentukan harga jualnya.
Adapun harganya berkisar mulai dari 4 hingga 8 juta rupiah per pasang.
Hobi ini pun mampu menghasilkan pendapatan 12 hingga 15 juta rupiah per bulan.
Tim Liputan CNN Indonesia.